Gaji pensiun untuk Tamtama itu berada di angka 2,6 juta, betul?
Untuk yang Bintara berada di angka 3,5 juta, benar?
Dan untuk yang perwira pertama, kapten itu 4,1 juta. Betul.
Apalagi yang berada di Jabodetabek.
Angka ini adalah angka yang memang masih sangat kurang.
Saya tidak janji.
Karena tadi saya sampaikan bahwa APBN kita berada pada posisi yang tidak mudah.
Tetapi pulang dari sini saya akan panggil.
Kalau nanti hitung hitungannya sudah final.
Akan saya sampaikan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.